Terdakwa kasus pemberian keterangan palsu dalam persidangan KTP elektronik Miriam S. Haryani.
Dijadwalkan membacakan eksepsi atau nota keberatan Selasa ini.
Namun sidang ditunda karena Ketua Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi.
Franky Tambuwun berhalangan hadir.
Penundaan sidang politikus Partai Hanura ini dibacakan oleh anggota Majelis Hakim.
John Halasan Butar-Butar.
Sidang pembacaan eksepsi Miriam diagendakan pada Senin 24 Juli 2020.
Jaksa KPK mendakwa Miriam sengaja memberi kesaksian tidak benar.
Miriam mencabut berita acara pemeriksaan yang menerangkan adanya penerimaan suap.
Dari terdakwa Sugiharto dalam kasus korupsi pengadaan KTP elektronik.
Sementara itu, KPK telah menetapkan Ketua DPR Setya Novanto sebagai tersangka baru dalam kasus IKTP.
Mengenai hal ini, Miriam menyebut tidak memiliki keterlibatan dengan Novanto.
Karena berasal dari partai yang berbeda.
Sejak awal.
Saya tidak tahu dan tidak pernah menyebut Pak Nov ya.
Tidak ada itu.
Ya tidak, orang partainya aja beda, bagaimana ceritanya, bos?
Partai saya Hanura, Pak, partainya Golkar.
Rapat aja nggak pernah saya.
Kan teman-teman di DPR, Bu.
Ada pembahasan sama di DPR. Ya, tonton DPR.
Kalau tidak satu komisi kan enggak.
Kan tidak satu komisi.
Soal yang pertemuan-pertemuan itu, Bu?
Tidak ada, saya tidak pernah ada pertemuan.
Pertemuan.